Ikatan Dokter Anak Indonesia IDAI menilai fenomena Ciki Ngebul adalah peringatan untuk pemerintah dalam mengawasi jajanan anak-anak.
Jika tidak diawasi, kondisi gagal tumbuh pada anak dan balita atau stunting akan terus terjadi.
Dan kejadian Ciki Ngebul, makanan yang dikonsumsi bisa bikin lambung bocor sampai dioperasi, ini harusnya menjadi wake up call, menjadi alarm bagi kita semua.
Menurut Idai, Ciki Ngebul masuk dalam jajanan yang prosesnya di luar kewajaran.
Selain penyakit akut seperti efek ciki ngebul, anak-anak juga harus menghindari makanan yang diproses di luar kewajaran lain, seperti junk food. Ya.
Tadi junk food itu berbahayanya itu tidak akut, tapi sifatnya adalah gangguan metabolisme tubuh, gangguan penyakit-penyakit metabolik.
Penyakit metabolik tadi yang saya sebut, kolesterolnya tinggi, kelemakan hati,
lalu diabetes, lalu hipertensi nanti.
Itu biasanya kelainan itu munculnya dewasa atau orang tua.
Fenomena Ciki Ngebul menjadi gunung es, lemahnya pengawasan pemerintah dalam melindungi gizi anak yang bisa menimbulkan bahaya akut maupun degeneratif.